Awal pekan ini saya benar-benar dikagetkan. Ada satu video yang viral.
Jadi memperlihatkan dua orang anggota polisi di Blitar.
Menyelamatkan dengan berani melakukan proses persalinan seorang wanita.
Yang diduga mengalami gangguan jiwa tanpa bantuan petugas medis.
Ya, dan ternyata seorang di antaranya ini adalah Bripka Gaguk Sugiarto.
Bahkan melakukan tindakan medis layaknya seorang bidan.
Berbekal pengalaman melihat waktu sang istri melahirkan dua anaknya.
Peristiwa ini bermula saat Bripka Gaguk dan Bripda Tri mendapatkan laporan dari warga.
Jika ada seorang wanita menangis di tepi hutan selatan Bendungan Serut akhir pekan lalu.
Setelah didatangi, didapati sang bayi sudah keluar bagian kepalanya.
Serta terlilit tali pusar di bagian leher.
Karena tidak ada petugas medis, Bripka Gaguk akhirnya memberanikan diri.
Untuk memotong tali pusar dengan bantuan tali rafia dan gunting.
Sang.
Bayi akhirnya terselamatkan dan dibawa ke Puskesmas Sutojayan untuk mendapatkan perawatan.
Pengalaman dari lihat istri waktu persalinan.
Jadi niru lah. Maksudnya, oh caranya gitu.
Cuma di situ kendalanya yo.
Temannya nggak pakai masker waktu itu?
Baunya kan khasnya orang melahirkan. Ketuban.
Kini bayi itu berada di rumah seorang bidan desa dan kondisinya.
Sementara ibu bayi, SR, warga Desa Tumpang, Kecamatan Talun, Kabupaten Blitar,
Masih tergolek lemas di kamarnya.
SR ditempatkan oleh keluarganya di kamar bagian belakang rumah seorang diri.
Atas aksinya itu, Bripka Gaguk Sugiarto dan Bripka Tri mendapatkan penghargaan.
Dari Kapolres Blitar.
Dan ini merupakan bagian tugas besar dari kepolisian.
Untuk bisa menolong setiap masyarakat yang membutuhkan.
Bukan hanya pada sisi pidana.
Bukan hanya pada sisi-sisi tertentu.
Tapi semua sisi yang bisa disentuh oleh kepolisian untuk memberikan pertolongan.
Bripka Gaguk mengaku dirinya tergugah melakukan pemotongan tali pusar dan azan di telinga bayi.
Karena rasa kemanusiaan.
Gaguk juga berkeinginan untuk mengadopsi sang bayi jika diizinkan.
Ya, dan saat ini kami sudah terhubung dengan salah satu polisi.
Yang tadi membantu melahirkan Bripka Gagu Sugiarto.
Selamat pagi, Bapak.
Ya, Pak Gagu.
Bisa diceritakan nih.
Awalnya sampai akhirnya Pak Gagu bisa membantu proses persalinan.
Yang seorang wanita yang berada di tepi hutan ini, Pak?
Awalnya saya piket sama teman.
Ada laporan dari warga, kita datang ke lokasi TKP, kita dapati seorang ibu.
Di tepi hutan.
Pengaruh.
di tepi hutan
Lincak ya.
Saya sekarang sudah baik, sudah keadaan keluar.
Saya suruh minta tolong ke teman saya.
Untuk mencari Bu Bidan.
Desa.
Dan
keadaan saya melihat di bayi
Keadaan saya.
Tiffany.
Saya lihat.
Lilitan terlalu kencang di leher dan kalau tidak dapat dilepas, kemungkinan akan.
Oke, jadi ya padahal sudah ada usaha juga begitu ya.
Untuk memanggil petugas medis ataupun bidan setempat.
Tapi karena ya itu tadi sudah cukup darurat.
Ada tali pusar yang melilit bayi.
Akhirnya langsung lah Pak.
Gaguk dan juga rekannya ini ya.
Pak, itu kan ya kita tahu sama-sama ya.
Polisi memang mengayomi masyarakat.
Tapi melahirkan kan berbeda nih.
Dengan melayani masyarakat seperti itu.
Bapak langsung mengingat begitu, Pak.
Bagaimana proses melahirkan sang istri?
Iya, saya ingat istri waktu melahirkan.
Soalnya dua kali.
Gerakan spontan aja untuk menolong si bayi.
Langsung lahir dengan selamat ya.
Pak Gagung sudah bertemu dengan Ibu SR dan bayinya?
Sudah bertemu lagi belum dengan ibu juga dan anaknya?
Untuk anak sama.
Untuk kondisi alhamdulillah semua sehat.
Untuk anak dirawat di.
Dan halo Mbak.
Ya, Pak Gagu.
Saya dapat informasi nih Pak Gagu.
Berniat untuk mengadopsi anak yang baru dilahirkan kemarin oleh Ibu SR ini.
Apakah niatan tersebut masih diinginkan, Pak?
Waktu itu waktu saya naik motor sama teman, sama warga.
Karena.
Jadi kan waktu di
Waktu pergi ke puskesmas kan naik kendaraan.
Kendaraan roda dua itu warga.
Pak Gagu kan anak sudah dua ya, kita tahu.
Terus berniat ingin mengadopsi awalnya.
Meskipun sekarang kabarnya juga anak tersebut sudah dibawa ya oleh keluarga besar.
Apa sih Pak yang terlintas yang membuat Bapak tergerak?
Rasa kasihan satu juga.
Kayak kalau nggak cepat itu akan cepat, kemungkinan si bayi juga kesehatannya akan fatal gitu. Ya. Jadi memang.
Ingin memberi kehidupan yang tanda kutip lebih layak untuk sang bayi ya Pak.
Pak, lalu sejauh ini kesehatan yang terus dipantau terhadap Ibu SR ini bagaimana, Pak?
Untuk Ibu Esther, kemarin saya lihat tidur, untuk kondisi saya tanya.
Namanya orang gejala apa.
Komunikasi juga.
Iya, jadi tentu kami doakan semoga Ibu Esther dan bayi bisa terus sehat ya.
Dan tentu ada penanganan yang lebih baik lagi untuk.
Kalau kita katakan tadi ada gangguan jiwa terhadap Ibu Esther.
Terima kasih sekali lagi Bripka Gaguk.
Kami bangga untuk Anda ya bisa melayani masyarakat sedemikian.
Iya, kita kagum dengan Pak Gagu nih.
Semoga masih banyak lagi aparat-aparat kepolisian yang lebih berani lagi.
Dan juga membantu masyarakat saat menemukan kendala di lapangan.